Halo, kamu tuh di mana sih sampai gak punya sinyal?
Halo, halo, udah kedengeran belum?
Nah, ini baru suara kamu jelas nih.
Kenapa Bebep tadi? Kenapa? Sorry putus-putus.
Udah, kamu gak usah gombal. Cepetan jawab.
Iya maaf Bebek Melmel, tadi bener-bener gak ada sinyal.
Ini sekarang suara kamu udah jelas nih.
Oh iya, soal HP-nya si Boy itu aku belum sempet ngecek, Bebep.
Ih, kamu tuh gimana sih, Bebep?
Kan kamu duduk sebelahnya Boy.
Ya aku juga belum sempet ngambilnya karena Boy nggak naruh handphonenya itu di sakunya terus.
Jadi aku belum sempet deh ngambil.
Ya kamu cari cara dong, baby. Terus, ah.
Juga sih ya. Kalau ketahuan, itu bisa diomelin loh sama Boy. Makanya. Iya, Bi. Boy udah sampai di sekolah kok.
Pokoknya selama Bibi ada di kampung, nggak usah mikirin Boy dan nggak usah mikirin rumah.
Rumah aman kok, Bi. Kan ada Mang Diman.
Ya udah, yang penting Bibi baik-baik ya di sana ya.
Oh, tadi gue habis anterin bibi ke terminal.
Soalnya dia mau pulang kampung.
Kok pulang? Terus yang ngurusin rumah siapa?
Ya, yang ngurusin rumah palingan Mang Diman.
Jatuh tuh harusnya dibantuin, bukan diketawain.
Pakai trek-trek segala kayak orang mau digebukin.

jangan lupa like share dan subscribe ya
Ngejawab soal di depan.
Maksud saya pengen.
Nunjuk ke si Boy, Pak.
Anak TK juga tahu.
Udah gak pinter.
Nggak pernah masuk TV lagi.
Baru sekali.
Numpang lewat masuk TV.
Yang penting masuk TV.
Insya Allah, Pak.
Yang gue ajarin tadi.
Udah lancang banget nih.
Ini semua gue lakuin.
Demi kelanggengan cinta gue.
Sama Bebek Melmel.
Gua gak salah baca.
Tapi ini benar tulisannya.
Jawabannya Boy itu sama nggak ya sama jawaban saya?
Jawabannya gak ada salahnya.
Yang lain udah pada ngerti belum?
Kerjain soal nomor 2.
Iya, biasa aja dong.
Gak usah dorong dorong gua.
Kamu kalau nggak maju, saya jemur ntar ke lapangan biar tambah gosong.
Tiga. Lu bantuin gua dong, gua gak ngerti di soal depan.
Ian minta bantuan, Pak.
Minta bantuan sama Tuhan.
Sini, kamu kerjain aja dulu.
Sembarangan kamu minta bantuin Boy.
Tadi bilangnya ngerti kamu.
Nah, ini kerjain.
Kamu itu gimana sih ya?
Ya, saya kan cuman, saya cuman mau bikin bapak seneng.
Soalnya kan kalau saya bikin orang tua seneng.
Nggak tua-tua banget sih, Pak.
Umur Bapak lebih tua dari saya.
Papa tetap orang tua.
Udah sini.
Banyak omong kamu.
Bilang aja nggak ngerti.
Udah sana, duduk.
Sit, sana duduk.
Ngerti nggak duduk?
Ini aja susah.
Untung lo ya.
Nggak jadi roti panggang di depan.
Gak apa-apa, Yan.
Mulai lu berdua seneng.
Deh lu puas-puasin dulu ketawa.
Biar gue dapet pahala yang banyak.
Karena gue jadi manusia yang terzolimi.
Iya, gue serius deh.
Jadi si Boy itu tiba-tiba ngirim SMS ke gue.
Aneh banget kan?
Aduh, itu mah udah jelas-jelas keles.
Kalau Boy itu nembak lo dari handphone.
Aduh, malah masa sih?
Ya iyalah, keles.
Lo terima atau enggak?
Ya terima lah.
Gue sekarang gak tau mau bales apa.
Gue balas atau enggak ya?
Aduh, gak usah dibalas apa pun, keles.
Lo tinggal kasih perhatian.
Nah, itu artinya lo udah terima cinta dia.
Dan secara nggak resmi,
Lo udah pacaran dong?
Suka kan? Suka kan?
Yaudah, tunggu apa lagi?
Lo sekarang tinggal pacaran sama Boy.
Rahasia? Rahasia apaan?
Tadi gue liat SMS-nya Boy ke Angel.
Gue gak salah baca.
Tapi ini benar tulisannya ada di HP Boy.
Iyalah, gue masa bohong sih.
Kan gue sohibnya boy juga.
Kok lo bilang gue bokis sih?
Mata gue ini belum buta.
Gue masih bisa baca yang bener.
Gue harus lihat sendiri nih HP-nya Boy.
Sekarang Boy di mana?
tadi sih gua liat nih
Dia mau belajar di taman.
Yaudah gue ke sana.
Kamu udah cek HP-nya Boy belum?
Mungkin juga gue bilang yang sebenarnya sama Bebek Melmel.
Ih, kamu kok malah diem?
Kamu udah cek HP-nya si Boy belum sih?
Ini aku lagi cari sinyal nih.
Suara kamu putus-putus.
Aduh, sinyalnya mana sih nih?
Kamu tuh di mana sih sampai gak punya sinyal?
Udah kedengeran belum?
Nah, ini baru suara kamu jelas nih.
Kenapa Bebep tadi?
Udah, kamu gak usah gombal.
Tadi bener bener gak ada sinyal.
Ini sekarang suara kamu udah jelas nih.
Aku belum sempat ngecek, Bebep.
Ih, kamu tuh gimana sih, Bebep? Kan.
Kamu duduk sebelahnya Boy.
Ya aku juga belum sempet ngambilnya karena Boy nggak naruh handphonenya itu di sakunya terus.
Jadi aku belum sempet deh ngambil.
Ya kamu cari cara dong, baby. Terus.
Kamu pokoknya harus cari isi HP-nya Boy.
Kamu kan bisa pura-pura pinjem SMS atau apa gitu.
Ya kalau hpnya aku pinjem, boy pasti curiga nanti.
Dia bakal tahu kalau HP-nya aku otak atik.
Ya udah kalau gitu colong aja HP-nya.
Susah banget sih.
Wah, jangan dicolong dong.
Aduh, kamu ada-ada aja, Bebep.
Aku kan bukan pencopet dan aku juga gak punya bakat buat nyopet.
Ih, muka kamu kan udah kayak pencopet.
Kamu tuh gimana sih?
Kalau kamu gak juga yang namanya periksa HP-nya Boy.
Kita gak bakal ketemuan.
Aku gak mau ketemu kamu.
Bingung deh gue harus ngapain nih.
Gue bete banget. Masa katanya Ian belum cek-cek HP-nya si Boy?
Aduh, gue jadi kepo deh, girls.
Pada kepo nggak? Ya iyalah.
Sampai jumpa.